Setelah insiden tewasnya 8 orang pekerja tambang di lubang galian tambang emas.
Di Desa Pancurendang, Kecamatan Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah.
Lokasi tersebut hingga kini masih sepi.
Tanpa adanya aktivitas dan masih terpasang garis polisi.
Masyarakat sekitar yang sehari-hari menggantungkan hidup di tambang tersebut pun.
Kini harus beralih profesi untuk tetap bisa mendapatkan uang untuk kebutuhan sehari-hari.
Karena tambang ditutup, kini 1.500 orang kehilangan mata pencaharian.
Warsid misalnya, pria yang pernah menjadi penyadap nira kelapa ini menganggap.
Menambang menjadi pilihan seiring kebutuhan keluarga semakin besar.
Saya mohon kepada dinas terkait atau pemerintah memberikan solusi.
Karena ini sudah menjadi ketergantungan ekonomi masyarakat di desa sini.
Hal serupa juga dilakukan Andrian.
Bapak satu anak ini mengaku merasa kehilangan pekerjaan setelah tambang ditutup.
Ia pun membudidayakan ikan lele memanfaatkan pekarangan belakang rumahnya.
Kami kan ini salah satu warga yang terdampak karena lubang ini sudah ditutup.
Jadi ya untuk kehidupan sehari-hari, untuk menghidupi anak istri.
Karena ya terus terang.
Bingung mau cari pekerjaan karena awalnya kan udah ya ibaratnya kayak ketergantungan lah begitu.
Tambang emas yang ada di Dusun Tajur, Desa Pancurendang sudah beroperasi sejak 2014 lalu.
Masyarakat sekitar pun menggantungkan hidup menjadi pekerja tambang.
Warga berharap penambangan emas rakyat tidak ditutup agar masyarakat sekitar tambang bisa menambang.
Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.